Renovasi 22 stadion prioritas dilakukan atas evaluasi dari Komite Keselamatan Bangunan Gedung yang diketuai oleh Ditjen Cipta Karya.
Misalnya tahun 2020, 2021, ataupun mencicil juga nih THR pada tahun 2022 ini.
Dari deadline yang ditetapkan oleh.
Bang Sarman, ini artinya banyak pengusaha di HIPI saat ini yang masih merasa belum bisa menyanggupi untuk pemenuhan THR secara penuh dan juga tanpa dicicil tahun ini.
Itu kan kalau itu dibukukan terkait dengan Kominfo ya.